Seorang imigran asal Palestina membuat keributan di rumah detensi imigrasi Surabaya pada Minggu siang.
Usai melawan petugas, pelaku juga menguasai sebuah kendaraan dinas.
Kemudian mencoba melarikan diri dengan cara menabrakkan mobil ke pagar pintu gerbang.
Sejumlah petugas tak mampu menghalau.
Melihat pelaku membawa kabur mobil dinas berplat merah dengan nomor N1030 SP.
Kepala Rumah Detensi Imigrasi Surabaya menyebut.
Peristiwa tersebut bermula saat jam makan siang berlangsung.
Terjadi pergumulan yang cukup sengit.
Kemudian berhasil digagalkan melarikan menggunakan kendaraan motor itu.
Si DTD tersebut melihat peluang adanya tempat penyimpanan kunci mobil.
Kemudian kunci mobil tempat penyimpanan itu dirusak.
Kemudian diambil secara acak.
Kemudian berhasil menguasai satu mobil itu, mobil dinas.
Sampai saat ini pencarian imigran yang kabur terus dilakukan.
Bekerja sama dengan Satlantas Polres Pasuruan.
Irsyap Riyongko, Pasuruan, Jawa Timur.